Informasi lain, keributan terjadi antara petugas keamanan dengan pengendara roda 2 di Jalan Dr. Satrio Setiabudi, Jakarta Selatan, Rabu pagi.
Peristiwa dipicu karena pengendara yang nekat melawan arah tak terima ditegur.
Dalam rekaman video yang viral di media sosial terlihat petugas keamanan terlibat keributan.
Dengan pengendara motor di Jalan Dr. Satrio Setiabudi, Jakarta Selatan.
Pengendara yang nekat melawan arah tak terima ditegur oleh petugas keamanan yang sedang mengatur arus lalu lintas.
Keributan akhirnya bisa dilarai oleh sejumlah pengendara lain.
Kawasan ini memang rawan kemacetan hingga banyak pengendara yang nekat lawan arah.
Saudara, unjuk rasa menuntut hakim independen serta menolak intervensi dalam pengambilan putusan perkara pengadilan.
Di depan Mahkamah Agung Jakarta ricuh.
Saling dorong antara petugas dengan massa sempat saat petugas berusaha memadamkan api.
Massa nekat membakar keranda serta dan bekas sebagai bentuk protes.
Tergabung dalam Kaukus Mahasiswa untuk Perubahan, mereka menolak intervensi dalam proses penyelesaian perkara pengadilan.
Massa juga mendesak agar majelis hakim tidak
Main mata dengan mafia peradilan maupun mafia tanah.
Meski sempat memanas, unjuk rasa akhirnya berakhir dengan kondusif.